And then I found out that Silly means blessed in Old English.
Jadi bahasa Inggris yang lama itu Silly means blessed, prosperity and so on and so on.
Yang semua yang bagus-bagus.
Jadi saya putuskan untuk sampai saat ini saya nggak ganti, biarin.
Lagi pula Silly ini kemudian menjadi catatan sejarah buat saya.
Bahwa dulu saya memulai semuanya itu dengan hal-hal yang
Apalah arti sebuah nama?
Itu yang awalnya ada di benak Sili.
Perempuan yang memiliki nama asli Valencia Mikeranda ini tak menyangka.
Berkat nama itulah, ia kini bisa membantu banyak orang melalui beragam kegiatan sosial.
Kegiatan sosial yang dijalani Sili berawal dari perjalanan hidupnya yang tak mulus.
Duka berkepanjangan membuat Silly bangkit dan berupaya membantu sesama.
Ada banyak hal yang terjadi dalam hidup saya sebenarnya.
Dan itu yang kemudian saya bagikan, saya sharing lewat blog saya di sillystupidlife.com.
Dan perjalanan hidup itu yang membentuk saya menjadi saya yang sekarang.
Saya punya anak-anak yang berkebutuhan khusus, ada 3 anak-anak special needs yang Tuhan titipkan dalam hidup saya.
Yang membentuk saya.
Menjadi perempuan yang seperti saat ini.
Terus saya juga sempat sakit, saya punya tumor waktu itu, banyak sekali.
Dan ada satu titik di dalam kehidupan saya.
Di saat saya benar-benar merasa saya dilemahkan Tuhan.
Tetapi pada saat saya lemah itulah kuasa Tuhan bekerja.
Saya bisa melihat mujizat-mujizat terjadi dalam hidup saya.
Anak saya dipulihkan, semua yang tadinya sakit.
Semuanya sembuh tanpa operasi dan sebagainya.
Dan I feel so blessed.
Saya merasa hidup saya sungguh luar biasa diberkati.
Dan saya percaya bahwa semua itu diizinkan terjadi dalam hidup saya.
Pasti ada maksudnya.
Karena semua yang tidak bikin saya mati justru membuat saya menjadi lebih kuat.
Sili memulai kegiatan sosialnya dengan mencari donor darah bagi yang membutuhkan.
Aksi sosial ini berkembang hingga akhirnya menyebar melalui media sosial.
Saat itulah nama Jasili melalui akun Twitternya banyak dikenal orang.
Silly melanjutkan aksi sosialnya dengan membangun rumah harapan.
Sebuah rumah singgah bagi anak-anak tak mampu yang sedang menjalani rawat jalan di rumah sakit.
Rumah singgah yang terletak di kawasan.
Tebet, Jakarta Selatan ini berdiri sejak November 2004.
Di rumah ini, anak-anak diberi pelayanan sambil menunggu masa pengobatan.
Tak hanya sebagai rumah singgah.
Rumah Harapan juga menjadi tempat bermain dan belajar.
Melalui Rumah Harapan.
Anak-anak diajak melupakan sejenak derita penyakit yang mereka alami.
Di Rumah Harapan ini kita punya prinsip satu.
Jadi yang kami lakukan adalah menciptakan sebanyak-banyaknya keceriaan.
Kebahagiaan buat anak-anak di rumah ini.
Dan di sini benar-benar di rumah ini kita menghadirkan.
Sebanyak-banyaknya keceriaan dan kebahagiaan buat mereka.
Jadi supaya sel-sel tubuhnya itu kalau kita bahagia kan.
Sel-selnya meregenerasi sampai akhirnya mereka bisa sembuh.
Dari 53 anak yang sudah kita dampingi,
Selama satu tahun lebih ini.
Anak sudah pulang ke pangkuan ilahi.
Mereka sudah graduate dari kehidupan ini.
Tapi ada juga anak-anak yang sembuh.
Yang sama sekali kita nggak pernah bayangin akan sembuh.
Anak yang tadinya sudah keluar darah dari hidung, mata, telinga gitu.
Tapi pada akhirnya sembuh.
Dan ada anak yang udah belatungan.
Udah nggak ada mati rasa dari sini sampai bawah.
Udah dokter bilang terminal.
Udah nggak usah diapa-apain.
Tapi keajaiban terjadi.
Anak ini sembuh.
Dan kita bisa menyaksikan bagaimana luar biasanya Tuhan gitu lewat anak itu.
Dalam mengelola Rumah Harapan ini,
Sili dibantu sejumlah relawan.
Bercanda, bermain, dan bercerita.
Adalah cara yang dilakukan sejumlah relawan.
Untuk menghibur anak-anak.
Biasanya kan kalau sore emang sering kumpul.
Biasanya yang suka diobrolin ini apa aja sih sama anak-anak, sama orang tua? Kalau.
Kalau anak-anak yang masih kecil-kecil.
Biasanya kita main ciluk badan, main-main.
Tergantung usia sih.
Jadi kalau usianya sudah agak remaja.
Kayak mereka-mereka ini kan kebetulan.
Eh, jangan bercanda gitu.
Jadi mereka berdua ini ya obrolannya seputar remaja.
Ya namanya remaja kan udah mulai yang ada yang ditaksir.
Siapa yang traktir?
Ada di sini.
Kita kan kadang-kadang secara emosional juga sering nggak stabil nih, Mbak ya.
Cuman kadang-kadang kita sendiri juga lagi bad mood gitu. Kalau lagi bad mood.
Kadang-kadang entah kita di rumah ada masalah sama
Entah kita ada masalah dengan teman.
Atau siapa. Ketika datang.
Terus mendengar keluh kesah anak-anak dan sebagainya.
Saat Mbak biasanya apa yang Mbak lakukan?
Kalau saya pribadi nih.
Kalau saya sendiri lagi bad mood.
Terus ketemu anak-anak, anak-anaknya nangis dan sebagainya.
Biasanya saya masuk dulu ke ruang sekre.
Duduk sebentar, tarik nafas.
Saya kebetulan sudah belajar meditasi.
Jadi belajar grounding.
Jadi saya grounding dulu.
Tarik nafas, buang semuanya ke bawah.
Buang, grounding semua yang energi.
Energi negatif.
Udah happy, udah baru saya keluar.
Saya sapa anak-anak, peluk-peluk.
Biasanya mereka tuh kalau dipeluk seneng kan.
Semua siapa pun yang dipeluk pasti senang.
Anak-anak yang sakit ini benar-benar mengajarkan saya.
Bagaimana mensyukuri hidup saya yang sebenarnya.
Ini anak-anak ini, lihat mereka.
Dengan kondisi yang berat.
Mereka tetap bisa tersenyum, bercanda.
Masa sih saya yang masalahnya cuma segitu doang.
Kok mau ngeluh gitu.
kalau sayang dipeluk
Kalau kita sih selalu melihat mereka ini.
Kalau yang kecil-kecil umur-umur 10-an ke atas.
Mereka punya idola.
Jadi kalau Jenny ini suka sama Kak Ayat.
Akhirnya soalnya ganteng katanya ya.
Ya Ayat ganteng gak sih?
Kalau ketemu biasanya sama Kak gimana sih?
Diem aja. Oh, diem aja, nggak ngomong. Enggak.
Tapi kalau nggak ada gimana?
Oh, kalau Oh, kalau nggak ada suka WA-an. Oh.
Tapi kalau dia datang kamu ngomong nggak?
Kamu ngeliat Kak Ayat ganteng kenapa sih?
Nggak biasa aja, ganteng aja gitu.
Ganteng aja gitu. Terus dia bisa main gitar ya?
Keren ya bisa main gitar.
Kak Sili bisa main gitar juga.
Nanti cantik dong.
Adek, nanti tahu nggak kalau orang mati itu sebenarnya pindah tempat doang.
Ke tempat yang lebih indah banget namanya surga.
Kalau di Rumah Harapan kan kamu ngerasa udah kayak di surga.
Kalau di tempat yang ini jauh lebih indah.
Di sana nggak ada rasa sakit, nggak ada rasa apa pun.